Kantor CNN Indonesia TV Biro Jawa Barat disemprot disinfektan sebagai antisipasi penyebaran virus COVID-19.
Penyemprotan ini dilakukan oleh Gerakan Disinfektan Bandung pada Kamis siang.
Menggunakan alat pelindung diri dan alat semprot elektrik, setiap sudut kantor disemprot dengan teliti.
Termasuk juga studio siaran lokal CNN Indonesia TV, Biro Jawa Barat.
Untuk barang-barang elektronik harus ditutupi dulu bagian yang kemungkinan akan rusak apabila terkena cairan.
Dalam waktu 30 menit, penyemprotan disinfektan dalam kantor dan studio selesai dilakukan.
Untuk menghindari penyebaran virus COVID-19, banyak masyarakat yang menginginkan penyemprotan disinfektan di tempat aktivitasnya.
Karenanya, gerakan disinfektan Bandung merupakan respon terhadap kekhawatiran masyarakat dan gerakan ini dibentuk oleh para relawan.
Untuk setiap kali kegiatan, satu tim relawan yang terdiri dari 5 orang akan melakukan penyemprotan.
Meski baru saja dibentuk, penyemprotan sudah dilakukan di banyak lokasi.
Penyemprotan khususnya di Kota Bandung ini. Yang sudah dilakukan di mana aja nih? Kita udah di beberapa kecamatan, di daerah Buah Batu, daerah Pasteur, hingga ke Padalarang, begitu juga ke kabupaten di daerah Sumedang, juga sempat kemarin kita ke sana karena ada minta bantuan di
Sana. Selain rumah-rumah dan perkantoran, Gerakan Disinfektan Bandung juga melakukan penyemprotan di rumah peribadatan.
Sejak dimulai, gerakan ini mendapat banyak permintaan dari masyarakat yang berusaha mereka penuhi semua.
Bagaimana prioritasnya terlebih dahulu? Kami banyak sekali ratusan laporan yang masuk ke nomor kami ini.
Kami memfilter mana yang lebih prioritas. Di situ kita lihat apakah ada yang ODP atau PDP.
Gerakan Disinfektan Bandung menggunakan bahan disinfektan yang mereka buat sendiri.
Dan karena bersifat sukarela dalam menghentikan penyebaran virus corona.
Maka dalam melakukan penyemprotan tidak ada biaya yang diperlukan alias gratis.
William Nasution, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.